Peta koalisi di pemilihan Gubernur Jawa Barat semakin dinamis.
Pisah jalan Deddy Mizwar berbuntut tweet war dengan Partai Keadilan Sejahtera yang dahulu mengusungnya.
Kini Deddy Mizwar dan calon dari Golkar Deddy Mulyadi juga mulai menunjukkan keakrapannya dengan saling berkunjung ke kediaman masing-masing.
Menjelang masa pendaftaran pemilihan Gubernur Jawa Barat untuk Pilkada 2018, peta politik masih terus berubah.
Nama Deddy Mizwar yang tadinya diusung PKS kini digaet oleh Partai Demokrat.
PKS kemudian menuduh Deddy membuat kontrak politik berjudul Pakta Integritas.
Dalam fakta ini, Deddy disebut akan mendukung calon presiden yang diusung Partai Demokrat.
Hal ini dibocorkan oleh Ketua Dewan Syuro PKS, Hidayat Nur Wahid.
Menanggapi dokumen yang diunggah Hidayat Nur Wahid, Deddy yang resmi menjadi kader Demokrat pada November 2017 lalu.
Tak membantah atau membenarkan.
Menurutnya wajar kader partai diminta mendukung capres atau cawapres yang diajukan partai.
Sedang pasangan Deddy Mizwar yaitu Dedi Mulyadi yang diusung Golkar tidak terpengaruh dengan fakta integritas tersebut.
Dilansir detik.com, Deddy menyatakan perdebatan antara Hidayat Nur Wahid dan Deddy Mizwar di Twitter.
Hanyalah cerita persoalan perpisahan politik antara Deddy Mizwar dan PKS.
Kedua calon ini belum menentukan siapa yang berposisi sebagai cagup dan cawagup.
Mereka akan mendeklarasikan maju di kontestasi Pilgub Jabar periode 2018-2023 pada 9 Januari mendatang.
Sementara ini kan masih di saya lah, mendukung saya.
Belum ada juga deklarasi khusus dari PAN untuk ke Gerindra dan PKS.
Terjalinnya koalisi sejajar antara Partai Golkar dan Partai Demokrat untuk pemilihan Gubernur Jawa Barat 2000.
Membuat kedua kader partai ini terlihat semakin akrab.
Mereka pun saling berkunjung ke kediaman masing-masing.